Sementara itu di pagi ini juga barisan pendukung militan Jokowi akan menggelar acara senam rame-rame bersama 1.000 perempuan pro Jokowi.
Acara ini akan diselenggarakan di kawasan Monas.
Barisan pendukung militan Jokowi yang tergabung dalam acara senam bareng tersebut adalah di antaranya ada Perempuan Jokowi, Projo DKI, Bara Baja, dan Srikandi Front Jokowi.
Acara tersebut untuk memperingati Hari Kartini dan sekaligus menyambut Hari Kebangkitan Nasional.
Rangkaian acara senam bareng 1000 perempuan Pro Jokowi akan diisi dengan beberapa kegiatan seperti senam SKJ dan juga aerobik sepeda ontel juga ada di sana dan juga konsultasi kesehatan.
Dan untuk mengetahui situasi terkini dari acara Senam Bareng 1000 Perempuan Projokowi ini, sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan.
Reza, ini acaranya apakah sudah mulai dilakukan?
Dan sebenarnya antisipasi dari pihak keamanan sendiri untuk agar tidak terjadinya kasus persekusi yang berlangsung.
Beberapa waktu lalu ini tidak terjadi lagi?
Ya, Iqbal, Dea, memang rencananya acara dari relawan Jokowi yang akan melakukan kegiatan senam sendiri akan diadakan di tempat saya berdiri saat ini, yaitu di depan patung Arjuna Wiwaha.
Namun kami sendiri di sini menyaksikan bahwa di sini tidak ada relawan Joko Widodo, justru yang ada adalah para massa atau para simpatisan dari gerakan 2019 ganti presiden.
Memang jika sesuai rencana.
Yang sebelumnya disampaikan bahwa relawan gerakan 2019 Indonesia Ganti Presiden sendiri akan melakukan deklarasi, yaitu sekitar 1 km dari tempat ini, yaitu di Taman Apresiasi.
Dan relawan Jokowi sendiri akan mengadakan kegiatan di tempat ini sendiri.
Namun sepemantauan kami sendiri di sini sudah ada setidaknya tiga mobil speaker dari relawan deklarasi 2019 ganti presiden.
Dan tadi saya sempat bertanya kepada pihak kepolisian sendiri, dan untuk acara kegiatan relawan Jokowi sendiri nantinya akan diadakan di Tenggara Monas atau di dekat Stasiun Gambir.
Dan memang dikhawatirkan akan ada gesekan atau insiden seperti acara Car Free Day minggu lalu. Kalau kita bisa tarik ke belakang sendiri, memang pada minggu lalu sendiri dua kelompok.
Di mana satu kelompok yang mengenakan baju kaos tagar 2019 ganti presiden diduga melakukan insiden, diduga melakukan intimidasi terhadap beberapa orang yang tercecer dari kelompok yang mengenakan kaos tagar dia sibuk kerja.
Yang merupakan dari relawan Joko Widodo.
Dan memang kasus ini terus bergulir, di mana terus kasus ini sudah masuk ke ranah hukum dan baik pihak Pemprov maupun pihak kepolisian sudah.
Menyatakan sikapnya di mana Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno sendiri sudah melarang, mengatakan akan menegakkan pergub kembali di mana melarang kegiatan politik di area Car Free Day.
Dan pihak kepolisian juga melalui Humas Mabes Polri yaitu Argo Yuwono juga sudah mengatakan bahwa akan membubarkan kegiatan politik yang ada di Car Free Day sendiri.
Dan memang untuk mengantisipasi saya dapat lihat sendiri sepemantauan kami di sini.
Pihak kepolisian sudah ramai berjaga-jaga seperti dapat Anda lihat di belakang sendiri.
Pihak itu adalah barisan pihak kepolisian yang berjaga-jaga di tempat ini dan setidaknya ada 3 mobil anti huru hara yang sudah ada di sini.
Dan juga ada pihak Brimob yang mengenakan pakaian dan senjata lengkap untuk mengantisipasi adanya insiden atau bentrokan yang akan terjadi karena memang.
Kedua kelompok ini lokasi acaranya sendiri berdekatan, yaitu di tempat patung Arjuna dan juga di depan pintu Gambir, begitu Dea Iqbal.